Dalam masa kampanye yang tersisa 3 bulan lagi, Komisi Pemilihan Umum seakan-akan sedang diuji konsistensinya.
Berbagai kebijakan yang diambil terkait debat pasangan calon presiden dan wakil presiden misalnya.
Sempat menimbulkan tanda tanya di publik.
Apa saja kebijakan yang menimbulkan kontroversi tersebut?
Dan bagaimana menakar kepercayaan publik terhadap Komisi Pemilihan Umum?
Berikut reportase Priscila Dauhan.
Ada beberapa hal yang menyita perhatian publik dalam proses pelaksanaan debat pemilu presiden 2024.
Beberapa kebijakan yang diambil oleh Komisi Pemilihan Umum atau KPU selaku penyelenggara pemilu.
Dinilai tidak mengakomodasi pemilih.
Yang pertama, soal jumlah dan penunjukan panelis debat.
Dari 8 orang yang dipilih oleh KPU, namun hanya 6 orang saja yang terpilih menjadi panelis debat.
Kemudian yang kedua adalah sosialisasi visi misi kampanye program para pasangan calon.
Yang tadinya diselenggarakan pada 9 Januari, namun akhirnya tidak jadi.
kemudian yang ketiga adalah soal penyelenggaraan
Kemudian yang ketiga adalah soal pertanyaan debat.
Di mana pada pemilu kali ini, KPU memberikan kisi-kisi pertanyaan kepada pasangan calon 7 hari sebelum debat perdana 17 Januari mendatang dimulai.
Kemudian pertanyaannya, apakah hal-hal tersebut dapat mempengaruhi kepercayaan publik terhadap penyelenggara pemilu?
Anggota KPU periode 2012-2017, Hadar Nafis Gumay berpendapat,
Kondisi itu jelas dapat mengganggu kepercayaan publik terhadap penyelenggara pemilu.
KPU dinilai kurang tegas.
Dan hanya mengakomodir keinginan peserta pemilu tanpa melibatkan masyarakat sebagai pemilih.
Saya kira pengaruh ada ya, karena kalau penyelenggara itu tidak kelihatan cukup tegas.
Apalagi kemudian ada analisis-analisis yang dikaitkan dengan ketidaknetralan, keberpihakan gitu ya.
Itu bisa mempengaruhi.
Oleh karena itu perlu ada upaya-upaya untuk
Mencegah itu terjadi.

Direktur Eksekutif Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem, Titi Anggraini mengatakan,
Kebijakan yang diambil KPU tersebut adalah cara baru.
Yang keluar dari pakem atau praktik pemilu sebelumnya.
KPU sebaiknya berpedoman pada cara-cara lama.
Daripada mencoba cara baru yang belum tentu efektif.
KPU memperlihatkan sekali elitisme di dalam menentukan pendekatan debat.
Ini yang melahirkan diskursus.
Sudah metodenya metode yang baru.
Pendekatan yang memang baru diintrodusir saat ini.
Nah, pemberlakuan metode baru itu.
Juga hanya dilakukan, diputuskan.
Oleh KPU dan para pasangan calon.
Dalam pasal 277 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum,
Diatur tentang penunjukan moderator dan panelis debat.
Yang dipilih oleh KPU dari kalangan profesional dan akademisi.
Meski tidak mengatur jelas soal panelis,
Hadar Nafis Gumai mengatakan.
Pada pemilu 2014, seluruh panelis ditunjuk oleh KPU.
Tanpa campur tangan tim sukses.
Sementara aturan soal sosialisasi visi misi pemilu.
Termaktub dalam pasal 274 Undang-Undang Pemilu yang isinya.
Yang meliputi visi, misi, dan program paslon.
Melalui lembaga penyiaran publik.
Rencana KPU yang sempat ingin
Sosialisasi bersama tim ses pun menjadi opsional.
Atau tidak wajib dilaksanakan.
Masih sesuai amanat Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Pasal 39 menyatakan debat calon presiden dan calon wakil presiden.
Akan diselenggarakan sebanyak 5 kali.
Dan disiarkan langsung secara nasional oleh media elektronik.
Meski belum ada undang-undang dan peraturan KPU.
Yang mengatur soal metode debat pada pemilu 2014.
Penunjukan panelis dan pertanyaan debat.
Disusun oleh tim ahli bentukan KPU.
Tanpa melibatkan tim sukses pasangan calon.
Ketua KPU Arief Budiman menjelaskan.
Penyelenggaraan debat kali ini banyak didasarkan.
Pada usul dan kesepakatan peserta pemilu.
Dalam hal ini adalah tim kampanye nasional Jokowi Maruf.
Dan Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
KPU ingin membangun tradisi.
Semua persoalan dapat selesai dengan musyawarah mufakat.
Dengan pasangan calon. KPU sebetulnya
Ingin membangun tradisi semua.

Mufakat selain undang-undang.
Memang menentu.
Misalnya untuk moderator, itu KPU dalam menentukan.
Moderator harus mendapat persetujuan.
Atau kesepakatan pasangan.
kpu melihat bahwa
Nah, KPU kemudian.
Melihat kan sebetulnya.
kpu melihat bahwa
Ini bisa juga diterapkan.
Untuk yang lain, termasuk ketika.
Itu kan semua.
KPU merasa akan lebih enak.
Kalau ini bisa dimusyawarahkan dan disepakati bersama. Gitu.
Hal itu tak akan membuat publik kehilangan kepercayaan kepada KPU.
Enggak.
Publik sangat percaya.
Sama KPU.
Kalau KPU mengatakan.
Hal-hal tersebut tidak akan berpengaruh.
Terhadap kepercayaan publik akan lembaganya.
KPU kan sebagai lembaga publik.
Harus lebih terbuka sih kepada masyarakat.
Supaya masyarakat juga percaya sama KPU.
Nggak banyak yang golput juga.
Kalau sedikit nggak percayanya.
Karena kan udah dikasih kisi-kisi duluan kan gitu kan.
Kalau untuk berpikir ke situ sih ada.
Tergantung dari dirinya sendiri sih gitu.
Alangkah baiknya untuk debat-debat seperti itu.
Tidak ada kisi-kisi gitu Mbak yang disebarkan.
Jadi masing-masing paslon beradu argumen gitu.
Tentang programnya masing-masing gitu, Mbak.
Jadi tidak ada yang di settingan terlebih dahulu.
Masih ada waktu bagi KPU untuk berbenah.
Dan semakin mematangkan konsep kepemiluan.
Evaluasi dan sosialisasi harus makin gencar dilakukan.
Agar masyarakat sebagai pemilih.
Dapat semakin merasa terlibat dalam proses demokrasi ini.
Hal itu penting karena pesta demokrasi.
Adalah milik seluruh warga negara Indonesia.
Priscila Dauhan, Jakarta.